Yang ibu.
Kepada Detikcom, Das'ad Latif mengatakan saat itu ia menghadiri undangan satu keluarga.
Untuk berceramah di Kecamatan Tanah Grogot, Kabupaten Pasar, Kalimantan Timur.
Selasa 17 November.
Das'ad menyebut pihak pengundang awalnya menyebut jumlah jemaah atau undangan yang hadir hanya 200 orang.
Namun ternyata jemaah yang datang membludak.
Das'ad tidak mengira jemaah yang hadir akan sangat banyak.
Dasad kemudian naik ke atas panggung dan langsung mengambil mikrofon.
Dan menjelaskan bahaya wabah corona jika masa jemaat tidak segera bubar.
Setuju? Ayo.
Memang ini kita mau dengar ceramah, tapi kalau nak kena wabah lebih bahaya.
Oke, mari kita selawat.
Yang ibu-ibu dulu, bapak-bapak.
Bapak diam? Tetap.
Jarak, tapi susah mako jaga jarak.
Dasad menyebut saat itu masih ada jemaah yang memintanya tetap mengisi ceramah.
Ia pun langsung kembali menegaskan bahaya COVID-19 sembari langsung meninggalkan panggung acara.